Pandangan saya semuanya baik. Masalah bangsa ini begitu kompleks.
Semakin memungkinkan kita mengajak para pihak untuk bersatu.
Prinsip dasarnya itu baik. Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV dan media streaming lainnya.